Sementara itu, Direktorat Reserse Kriminal Polda Metro Jaya masih terus melakukan gelar perkara.
Kasus dugaan penodaan lambang negara Pancasila yang dilakukan Rizik Syihab.
Rizik juga akan dipanggil Polda Metro Jaya atas beberapa kasus yang telah menimpanya dalam beberapa pekan terakhir.
Pasca pemeriksaan saksi terlapor kasus dugaan pencemaran nama baik Soekarno.
Dan pelecehan Pancasila oleh Ketua FPI Rizik Sihab.
Hari Senin, Direktorat Reserse Kriminal Polda Jawa Barat telah melakukan gelar perkara.
Hasilnya, polisi masih harus menambah keterangan sejumlah saksi.
untuk melengkapi berkas sebelum dilakukan gelar perkara yang kedua. Karena pada saat dilakukan pemeriksaan terhadap Rizieq Shihab, dia menyangkal bahwa itu gambar adalah editan dan dubbing untuk suaranya. Nah, padahal sebelumnya kita sudah lakukan pemeriksaan terhadap Puslabfor dan menyatakan itu asli. Nah, ini keterangan tambahan ini yang kita butuhkan. Kemudian ada beberapa saksi ahli yang harus kita tambahkan.
Kepolisian Daerah Metro Jaya akan segera memanggil Rizik Sihab atas kasus-kasus yang tengah dihadapinya.
Selain kasus dugaan penodaan Pancasila,
Rizik akan diperiksa terkait kasus logo Palu Arit di uang baru yang dianggap sebagai upaya provokasi.
panggilan pertama kapan
Ada ujaran kebencian, ujaran kebohongan ada di sana.
Sudah jelas.
Menyampaikan bahwa itu uang bukan uang Palu Arit.
Hari ini, Rizik Sihab dan FPI meminta Kapolri Tito Karnavian untuk mencopot Kapolda Metro Jaya.
Rizik Sihab menuding Irjen Pol M. Iriawan telah melakukan kriminalisasi, provokasi, serta penyalahgunaan jabatan.
Rizik Sihab juga meminta Irjen Pol Anton Charliyan diberhentikan dari jabatan sebagai Kapolda Jawa Barat.
Karena dianggap membiarkan insiden penyerangan dan penganiayaan terhadap FPI oleh GMBI.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.